Mau saya. Tuh, Gratis bapaknya. Gratis. Ya.
Salah seorang warga marah karena masuk perangkap rapid test.
Yang digelar petugas Satpol PP Kota Surabaya, Jawa Timur.
Meski sempat menolak, akhirnya warga ini tetap harus menjalani rapid test.
Beginilah langkah Pemkot Surabaya untuk memutus mata rantai penularan COVID.
Melalui sistem perangkap rapid test di tempat ini,
Petugas Satpol PP berhasil mengumpulkan warga sebanyak 308 orang.
Alat tes yang digunakan adalah rapid test antigen.
Dengan sampel lendir di hidung seperti halnya swab.
Hasil dari rapid test antigen ini dinilai lebih akurat dibanding rapid test biasa.
Setelah melakukan operasi selama 2 jam,
Petugas tidak menemukan satupun warga yang hasilnya reaktif.
Kalau setiap hari ini kita target kita 300 sampai 500.
Semuanya akan kita lakukan rapid test on the spot.
Ya ada, orang yang mau melarikan diri ada.
Tapi kan sudah kita blokir. Mereka boleh keluar.
Keluar setelah menunjukkan kertas.
Bukti bahwa dia sudah ikut rapid test.